Pulau Samosir, Sumatera Utara punya kuliner khas.
Olahan ikan ini dulunya merupakan hidangan yang disajikan untuk para raja.
Keunikan kuliner ini terletak pada cara mengolahnya, yaitu fermentasi.
Ikan mas dibersihkan dari sisik dan tulang sehingga bisa diambil bagian dagingnya saja.
Kemudian dibalurkan bumbu halus yang berupa bawang merah, bawang putih, kemiri, cabai merah, jahe, kunyit, bawang batak, kecombrang, jeruk asam, dan rempah khas tanah Toba yaitu andaliman.
Oke, setelah melalui proses yang lumayan panjang tadi Inang ya, dari bersihin ikan, di file, kemudian bumbu-bumbunya dimasak dulu.
Sekarang bumbu yang akan kita pakai untuk merendam ikan mas sudah jadi.
Tapi sebelumnya saya mau tanya dulu nih sama Inang.
Inang, ini cerita di balik makanan ini apa nih?
Dulu pada zaman-zaman kerajaan ya, ini dimakan oleh raja-raja atau putri-putri raja gitu.
Jadi ini hidangan spesial ya, Inang ya.
Ini.
Untuk menikmati Naniura, saya harus menunggu sekitar 2 jam.
Agar proses fermentasi sempurna dan daging ikan empuk.
Semakin lama proses fermentasi akan membuat bumbu meresap lebih dalam dan rasa daging ikan semakin nikmat. Ini ya.
Daging ikannya sudah lembut ya. Anita Mae, Fajar.